Ya, kita akan lihat seperti apa ya pada akhirnya apa namanya kontroversi mengenai pimpinan KPK dan juga RUU revisi Undang-Undang KPK ini juga akan sejauh mana.
Ke depannya kita masih juga ingin tahu nih ya.
Kita akan terus tunggu perkembangannya karena juga memang jangan sampai KPK ini tentunya dilemahkan.
Kita semua sepakat dengan itu.
Sepakat ya, betul. Karena ini untuk kemajuan negara Indonesia.
Ini salah satu kemajuan negara Indonesia juga tentunya generasi muda harus sekolah ya.
Menyekolahkan anak hingga ke perguruan tinggi tentu menjadi kebanggaan tersendiri.
Bagi para orang tua, apalagi kalau sampai menyandang gelar doktor.
Betul, di Pamekasan, Jawa Timur ada kisah yang menginspirasi dari seorang penarik becak.
Yang berhasil menyekolahkan anaknya hingga memperoleh predikat doktor di usia muda.
Beginilah keseharian Saningrat, penarik becak warga Dusun Jinangka, Desa Teja Timur, Pamekasan.
Saningrat yang hidup dengan keterbatasan ekonomi tidak patah semangat memotivasi anaknya untuk terus menuntut ilmu.
Perjuangan Saningrat bersama istrinya Rusmiati pun berbuah manis.
Putri sulungnya Lailatul Komariah sukses meraih gelar dokter di usia 27 tahun.
Menurut Saningrat, sejak SD Lailatul memang rajin belajar dan kerap meraih prestasi hingga bangku SMA.
Sempat bingung lantaran biaya kuliah yang mahal, Lailatul kuliah sambil bekerja dengan memberikan les pada anak-anak.
Biar Pak, nggak usah repot.
ya pak nggak usah repot
Saya ingin cari biaya sendiri katanya gini.
Saya akan mendoakan sama orang tua.
Orang tua dua istri saya mendoakan gini.
Moga-moga sampean sampai sukses.
Sampai jadi doktor gini.
Tak hanya menarik beca, Saningra terkadang menambah penghasilan dengan menjadi buruh bangunan dan bertani.
Sementara istrinya Rusmiati sehari-hari bekerja membantu tetangganya membuat tempe.
Kedua orang tua Laila ini pun mengaku, kini ia mulai terbantu dengan kesuksesan putrinya.
Laila sudah bisa membantu biaya keperluan sekolah adik bungsunya yang masih duduk di bangku SMP.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan, Jawa Timur.